Abang None Jakarta merupakan ajang pencarian Duta Pariwisata DKI Jakarta.
Yang diadakan rutin dari tahun ke tahun.
Sudah lebih dari 50 tahun Abang None Jakarta hadir menjadi wadah.
Bagi pemuda-pemudi Jakarta untuk mengembangkan potensi diri.
Kontes Abang None Jakarta pertama kali dilaksanakan.
Di bawah kepemimpinan Gubernur DKI Jakarta ke-7, Ali Sadikin.
Awalnya pada tahun 1968, kontes ini hanya diperuntukkan.
Untuk None saja.
Namun seiring dengan kebutuhan pemerintah Provinsi DKI Jakarta saat itu,
Yang membutuhkan sosok abang sebagai wajah Jakarta juga.
Diadakanlah pemilihan Abang None Jakarta pertama pada tahun 1900.
Adapun tugas dari Abang None Jakarta adalah membantu pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Mempromosikan pariwisata, kebudayaan, serta ekonomi kreatif kota Jakarta.
Di dalam dan luar negeri.
Tugas-tugas utama mereka tentunya mempromosikan pariwisata Kota Jakarta.
Namun di dalamnya kan juga meliputi kebudayaan.
Lalu juga tugas-tugas yang baru saja diemban oleh mereka adalah
Mengembangkan juga mempromosikan usaha-usaha kecil menengah di DKI Jakarta.
Dan juga subsektor ekonomi kreatif lainnya yang ada sekitar 16.
Jadi mereka juga harus membantu ekonomi kreatif di DKI Jakarta pada khususnya.
pemilihan pemerintah provinsi dki jakarta
Saat ini tengah diselenggarakan pemilihan.
Abang None Jakarta tahun 2020.
Di mana terdiri dari 36 finalis dari seluruh wilayah yang ada di DKI Jakarta.
Selama proses karantina,
Para finalis mempelajari banyak hal dari berbagai narasumber profesional.
Selain mempelajari banyak hal selama masa karantina,
Masing-masing finalis juga mempunyai rencana kontribusi.
Yang akan dilaksanakan setelah mengikuti ajang Abang None Jakarta.
Nah, pas proses karantina.
Aku bisa belajar public speaking.
Bisa juga ketemu sama.
Orang-orang dengan latar belakang yang beda-beda.
Ada yang dokter, ada yang latar belakangnya arsitek.
Jadi networkingnya pasti luas banget.
Sebagai None Jakarta, karena aku latar belakangnya di energi terbarukan.
Mungkin aku bisa meningkatkan pengetahuan masyarakat Jakarta mengenai hal tersebut.
Dan selain itu, karena aku punya background di fashion juga.
Aku sebagai model mungkin bisa membuat program spesifiknya Fashion Week.
Yang berhubungan dengan sustainable clothing.
After Abang None, I see this as a potential for me.
To go out and reach other people in the entertainment.
Business and use it as a way for me to utilize my filmmaking background and
The fact that I want to become an actor.
And use it as a way to promote Jakarta's tourism and culture.
So coming from an international
Background, I see myself contributing in the way that maybe.
agak berbeda dari orang lain di sini
People here, I see me using my English speaking skill.
To promote Jakarta.
To non-Indo speakers here about.
The knowledge on Jakarta and the culture itself.
Malam final Abang None Jakarta 2020.
Akan dilaksanakan pada Jumat 2 September 2022.
Yang akan dimeriahkan dengan penampilan dari Malik The Essentials dan Hi-Fi.
Acara ini akan disiarkan secara langsung di CNN Indonesia TV.
Pukul 7 malam waktu Indonesia Barat.
Reza Siregar, Dwi Prastyo, Jakarta.